Dari mana ke urusan gua? Astagfirullah. Galang, kamu keterlaluan. Dasar suami nggak tahu diri, nggak tahu malu. Jangan mentang-mentang kamu sudah menikahi Asih lalu kamu bisa bertindak sewenang-wenang ya di sini. Ah, udah minggir. Mau masuk. Minggir, minggir, minggir. Banget sih. Kamu ke mana aja sih? Sakit nggak tahu. Kamu dari mana, Galang? Istrimu nih sakit kepalanya. Yaudah, sekarang kita bawa ke rumah sakit. Iya. Dokter.
Bagaimana keadaan anak saya, Dok? Apa sakitnya, Dok? Apa sakitnya parah, Dokter? Maaf, Bu. Kami perlu menganalisanya.
Karena di sekitar kepala yang sakit dari putri ibu, tidak ada tanda-tanda yang membuatnya sakit.
Ah, gimana mungkin gak sakit apa-apa? Dokter nggak lihat adik saya sampai kesakitan gitu.
Itulah yang aneh, ada sesuatu yang lain. Tapi kami akan memeriksanya.
Dokter, kalau nggak sakit ya kami bawa pulang aja.
Galang, kamu tuh suami macam apa sih? Istri sakit main.
Kamu nggak dengar? Dokter bilang Asih nggak apa-apa.
Bukan tidak sakit, tapi kami perlu menganalisanya.
Perlu mencari sebab lain untuk mengetahui penyakit.
Saya nggak ngerti. Udah jelas-jelas istri saya sakit.
Lihat tuh, masa dokter nggak tahu sih? Dokter ini nggak bisa menganalisa sebuah penyakit.
Mas, tolong awasin karyawan ya. Selama aku nggak masuk kerja.
Kalian bisa berangkat ke kantor.
Nggak usah, Mbak bisa nyetir sendiri kok.
Nggak apa-apa sayang, Mbak ada keperluan dulu ya.
Yaudah, Mbak pamit ya. Assalamualaikum.
Tolong awasin karyawan ya, jaga mereka baik-baik.
Kamu gimana sih? Kalau cuma jaga karyawan gampang. Emang aku ini orang bodoh apa?
Kok Mas ngomong kayak gitu sih?
Asih, aku ini udah gede, udah dewasa. Nggak perlu kamu atur-atur.
Kalau cuma gantiin posisi kamu di kantor, gampang sih. Kamu nggak usah khawatir sama aku.
Kakak kamu aja yang sombong, merasa dirinya tuh hebat.

Akan aku adukan sama Bu Asih. Mas Galang mana, Ma? Galang belum pulang, sayang. Sudah, jangan pikirkan ya.
Suami macam apa dia? Istrinya sakit, bukannya ada di rumah, tapi malah nggak pulang.
Emang pantes deh kalau dia itu ditinggalin sama istrinya.
Sekarang mana ada coba perempuan yang tahan punya suami egois kayak dia.
Indah, siapa tahu Galang banyak urusan di luar.
Urusan apa sih, Ma?
Orang di kantor juga cuma sebentar, cuma ngacak-ngacak kantor, ngobrak-ngabrik kantor, dan bikin suasana kantor gak nyaman deh.
Iya ya, kenapa Galang bisa begitu? Kelihatannya dia baik.
Mama, orang yang belum mendapatkan sesuatu, dia pasti akan menyimpan semua sifat buruknya dan keegoisannya.
Tapi setelah dia mendapatkan semuanya, dia akan menunjukkan siapa jati dirinya.
Seharusnya dia itu ada.
Di sini menemani istrinya waktu sakit.
Ma, terus kita harus gimana, Ma?
Dia itu suami kamu. Jadi kamu yang harus menegurnya dan memperingatinya.
Istri sakit, kamu malah pergi dan pulang dalam keadaan mabuk.
Suami macam apa kamu?
Eh, lo jangan ikut campur urusan gue. Gue mau balik, kamu nggak urusan gue. Mau apa lo?
Asih itu adik saya dan kamu sudah menyanyiakannya.
Kamu pikir saya tidak tahu? Kamu menikahi dia hanya untuk berfoya-foya di atas penderitaannya.
Lebih baik mulai sekarang kamu ceraikan Asih sekarang juga dan kembalikan dia kepada kami selaku keluarganya.
Cuma aja punya suami.
kamu numpang di sini
Kamu yang numpang di sini. Kamu menikahi dia hanya untuk memiliki semua hartanya.
Kamu selalu ingin campur urusan.
Ada apa ini ribut-ribut?
Lihat nih, Ma. Seorang suami baru pulang jam segini dalam keadaan mabuk.
Sementara dia nggak tahu apa istrinya itu kesakitan sepanjang malam.
Galang, dari mana kamu?
Ah, Galang, dari mana aja kamu?
Pengen tahu aja urusan orang. Mau dari mana kek, mau dari mana kek.
Astagfirullah, Galang, kamu keterlaluan.
Dasar suami nggak tahu diri, nggak tahu malu.
Jangan mentang-mentang kamu sudah menikahi Asih lalu kamu bisa bertindak sewenang-wenang ya di sini.
Udah minggir, mau masuk. Minggir, minggir, minggir.
Banget sih.
Mas, kamu habis dari mana, Mas?
Emang kenapa?
Kalian ngapain ke kamar?
Jangan kurang ajar ya. Jangan sok kuasa kamu di sini.
Gue nggak ada.
Keluar aja, Ma.
Ayo keluar. Udah keluar.
Tunggu apa lagi? Udah keluar.
Sih, gimana? Kamu udah sehat?
Ya, aku sih bisa aja nolong kamu.
Dan aku juga ingin menanyakan sesuatu sama kamu.
Dan tolong kamu jawab dengan jujur.
Kenapa sih harus pakai persyaratan segala?
Kamu benar-benar mencintai aku.
Aku sangat mencintai kamu.
Tapi aku belum yakin sih.
Kalau kamu benar-benar mencintai aku.
Aku minta satu hal dari kamu.
Mas minta apa sih?
Mas bilang aja.
Kalau kamu benar-benar mencintai aku, tolong kamu usir Indah dari rumah ini.
Tapi kamu kasih aku alasan yang kuat ya, supaya aku bisa bilang sama Mbak Indah.
Si Indah itu selalu ikut campur urusan keluarga kita.
Waktu aku di kantor, dia marah-marah sama aku.
Dan waktu aku pulang ke rumah, bukannya nyambut aku, nanya aku dari mana.
Malah dia marah-marah sama aku.
Kamu tahu, aku nggak pulang ke rumah. Itu gara-gara dia.
Gue sebel sama dia.
Sebenarnya aku tahu.